Kapolda Metro Jaya Inspektur Jenderal Idham Azis menyatakan 20.000 polisi siap mengamankan malam pergantian tahun di ibu kota.
Polisi akan disebar di 15 titik pusat keramaian.
Idam Aziz menjelaskan salah satu ancaman keamanan dan ketertiban pada malam tahun baru adalah ancaman teror.
Polda Metro Jaya memiliki satuan anti teror yang akan mengantisipasi ancaman tersebut.
Meski demikian, Polda Metro Jaya tetap disokong oleh Detasemen Khusus Anti Teror.
Operasi pengamanan anti teror juga tidak hanya dilakukan di lapangan, tapi di ranah cyber atau media sosial.
Idam menambahkan, selama berlangsungnya Asian Games pada Agustus lalu, Polda Metro Jaya berhasil meringkus 66 tersangka pelaku teror.
Kapolda berjanji akan memberikan perintah tegas kepada seluruh aparatur Polda Metro Jaya untuk mengamankan perayaan Tahun Baru.
2019. Terima kasih Pak Argo Jakarta bahwa situasi.
Kamtibmas di Jakarta dalam keadaan aman, tertib, dan terkendali.
Demikian juga pada.
Pelaksanaan malam tahun baru.
Saya mengerahkan 20.000 personil untuk menjaga setidaknya 15 titik tempat-tempat keramaian.
Di mana semua saudara-saudara kita berkumpul untuk merayakan.
Sekolah Keberaksaraan Balaiwiyata. Sekolah ini dipelopori oleh sosok yang berjasa dalam memberantas buta aksara di Desa Suranenggala.
Namanya Warkina, sejak akhir 2013, halaman rumah milik orang tuanya disulap menjadi tempat para ibu belajar.
Pertama itu kami membuat sebuah kelompok kecil yang mana anggotanya terdiri dari tetangga sebenarnya.
Nah, berawal dari anaknya yang ikut belajar kelompok.
Saya, anaknya, bukan atau kursus ke saya privat.
Kemudian lama-lama orang tua juga tertarik dengan sistem pendidikan saya atau sistem pengajaran saya.
Sehingga ingin istilahnya memahami tentang calistung itu, membaca, menulis, dan berhitung dengan cara cepat.
Terus yang kedua, lambat laun orang tersebut membawa temannya lagi yang masih ada.
Sehingga orang tua yang masih teman sebaya itu tidak merasa.
Malu, tapi kalau misalnya dicampur dengan anak-anak, ini merasa malu.
Meski telah menginjak usia 55 tahun, Jasimi terus berusaha mengejar ketertinggalannya.
Ibu rumah tangga yang sehari hari bekerja sebagai buruh tani ini tidak pernah mengenyam pendidikan formal hingga tuntas.
Pada tahun 2014, lebih dari 2.000 orang penduduk perempuan tinggal di Desa Suranenggala.
Orang di antaranya mengalami buta aksara.
Selang beberapa tahun, kasus buta aksara sedikit demi sedikit mulai dientaskan.
Namun perjuangan Bapak Warkina mengentaskan buta aksara di desa ini belum usai.
Karena masih banyak para ibu yang belum menguasai teknik membaca, menulis, dan juga berhitung.
Padahal kemampuan ini sangat penting dalam kehidupan mereka sehari-hari.
Mereka terus semangat untuk belajar.
Seperti yang dilakukan oleh Ibu Casini.
Ibu Cas sudah berapa lama belajar di tempat ini?
Sudah 3 bulan. Iya. Ada dampak yang Ibu rasakan? Sudah bisa membaca?
Menulis sudah bisa?
Udah bisa sedikit, baca sudah bisa sedikit.
Sedikit demi sedikit. Ini adalah hasil karya atau hasil belajar Ibu Casimin selama 3 bulan.
Sudah bisa menulis meskipun huruf yang ditulis belum sempurna.
Sekolah yang diperuntukkan bagi kaum ibu ini dirintis oleh Warkina pada.
2011.

Ia tidak pernah lelah membagi ilmu kepada setiap perempuan yang ingin belajar membaca dan menulis meski usia mereka tak lagi muda.
Pak Warkina pada saat mendirikan dan merintis sekolah keberaksaraan ini.
Pernahkah mendapatkan suatu tantangan atau hambatan?
Betapa sulitnya mengajak warga untuk belajar saat itu?
Jelas kesulitan ketika saya mengajak orang tua untuk sekolah di kami itu.
Pertama mungkin faktor kendala daripada usia juga.
Usia kan mereka itu lebih tua daripada saya.
Sehingga mereka mau ke saya itu, wah Warkina itu siapa kok lebih muda kok bisa mampu ngajar.
Orang tua itu. Nah, ini juga salah satunya.
Pada saat itu apakah suami-suami mereka mendukung atau tidak?
Sebagian ada yang mendukung, sebagian ada yang tidak.